Kayaknya mau pada nangis, cuy.
Lihat temennya menderita, hancur.
Bye. Belajar bela diri, kursus, kursus coba deh.
Lu tuh seneng banget tertawa di atas penderitaan orang.
Lo mau 1000 kali nonjok gue.
Lo gak akan bisa ngerubah keadaan.
Karena sahabat lo si Rompis itu.
Nangis cuy, lihat temennya menderita, hancur.
Mulai belajar bela diri, kursus coba deh.
Baru lawan gue.

Pesta-pesta nih.

Kamu dari mana?
Kenapa jam segini baru pulang?
Kamu seharusnya udah nyampe dari 3 jam yang lalu di rumah.
Kamu habis ketemu Gibran kan?
Oh, mentang-mentang kakak nggak bisa jemput kamu, terus kamu pulang seenaknya.
Kamu mau prestasi sekolah kamu menurun lagi?
Kamu mau dapat nilai nol?
Sekarang kita harus buktiin.
Kalau hubungan kita ini ngebawa kita ke nilai yang lebih positif dalam hidup kita.
Kita makin pinter di sekolah.
Makin rajin belajar.
Makin rajin juga beribadah.
Kak Rahman jangan marah-marah gitu dong.
Dengerin penjelasan adik kakak ini.
Aku punya alasan kenapa aku pulangnya telat.
Soalnya aku beli sesuatu buat Kak Rama.
Beliin dasi buat Kak Rahman.
Soalnya aku tahu besok kan kakak pulang.
Soal ulangan aku, soal sekolah aku.
Kakak gak usah khawatir ya.
Kemarin itu aku dapat nilai 0 karena dikerjain sama orang.
Aku dituduh sama orang.
Kalau aku ini ngasih contekan ke temen-temen aku.
Padahal enggak kok.
Jadi tadi itu aku dikasih kesempatan sama guru aku.
Dan akhirnya nilai matematika aku nggak nol.
Ya enggak lah.
Masa kakak gak percaya sih sama aku?
Ya kalau emang Kak Rahman gak percaya sama aku.
Bisa tanya aja langsung sama guru aku.
Kakak percaya kok.
Aku masuk duluan ya.
Makasih ya, Lan.
Kok tumben ya?
Wulan gak ngebelain pacarnya kayak kemarin-kemarin.
Pokoknya kali ini gua puas.
Gak kebayang tuh mukanya si Roman.
Tapi yang jelas,
Si Rompis itu gak akan ada tempat lagi buat Wulan.
Apalagi di hatinya.
Ini pasti mau nanyain soal Roman.
Udah lo angkat aja.
Barusan kamu kirim fotonya Roman ke ibu?
Itu bukan rekayasa, bukan editan.
Roman memang lagi ditahan, Bu.
Atau gini deh.
Kalau ibu emang kurang yakin,
Ibu datengin aja Polsek Cibubur, Bu.
Dia ditahan di sana.
Oh ya udah, makasih ya.
Bagaimana, Bu Indah?
Foto itu benar, Pak.
Roman lagi ditahan di Polsek Cibubur.
Saya nggak percaya, Bu.
Pasti ada yang salah.
Saya yakin Roman gak akan melakukan hal itu.
Apanya salah, Pak Indra?
Sudah jelas-jelas Roman ditahan.
Berarti dia itu pasti berbuat kesalahan yang melanggar hukum.
Ya, terus bagaimana dengan pemberian penghargaan besok, Pak?
Begini aja, Bu Indah.
Kalau bisa dikasih sama siswa yang lain.
Menurut saya ya Bu Indah, Pak Umar.
Bagaimana kalau kita lihat aja besok?
Kalau memang Roman datang, ya kita berikan.
Tapi kalau enggak, kita hilangkan aja kategori itu.
Karena menurut saya.
Hanya Roman yang pantas mendapatkan penghargaan itu.
Ini kan Roman.
Si Rey dapat foto Roman lagi di penjara?
Gue yakin banget.
Pasti semua anak-anak 712 udah dikirimin sama dia semuanya.
Devon pasti udah tahu ini juga.
Bisa-bisa dia ngasih tahu papa kalau.
Roman masuk penjara.
Dan akhirnya gue sama Roman gak bisa ketemu lagi.

Tapi yang gue bingung, kenapa Devon bisa tahu?
Padahal kan rahasia ini terjaga dengan aman banget. Ya nggak mungkin lah masih kita ngebocorin.
Sama, saya juga masih mempertanyakan itu soal itu. Kenapa bisa tahu Devon?
Oh iya, Man. Tadi Bu Indah telepon gue.
Dia bilang besok acara pembagian penghargaan itu jam 11.
Dan kalau jam 9 lo itu belum terbukti bersalah atau enggak, ya penghargaan lo harus dicabut.
Seriusan, Sam?
Jangan nyerah, Maitwin. Kita aja belum nyerah kok.
Gue masih inget banget waktu lu bantu gua.
Ngejar penjahat yang udah nipu gue di ATM itu.
Sekarang waktunya gue balas budi atas perbuatan itu.
Kita bakalan nemuin siapa penjahatnya.
Waktunya Bobby balas budi.
Makasih ya, Bob.
Tapi ada satu pertanyaan, Bob.
Jakarta kan luas.